Reka ulang kasus pembunuhan polisi Aibda Iwayan Sudarsa digelar Rabu dini hari.
Total ada 68 adegan yang dilakukan kedua tersangka warga negara asing tersebut.
Selain di Pantai Kuta, rekonstruksi dilakukan di penginapan tersangka.
Dan tempat pembuangan identitas korban di wilayah Uluwatu.
Tersangka David Taylor dan Sarah Connor Rabu dini hari dibawa penyidik Polresta Denpasar menuju Pantai Kuta.
Pada reka ulang ini, kedua tersangka untuk pertama kalinya dipertemukan setelah ditangkap 19 Agustus lalu.
Selain menjalani beberapa adegan di trotoar Pantai Kuta,
Warga negara Inggris dan Australia ini juga melakukan reka ulang di Pantai Kuta.
Sarah Connor dan David Taylor awalnya duduk di Pantai Kuta sambil minum minuman beralkohol.
Kemudian kedua tersangka mendekati air laut dan bermesraan.
Saat kembali ke tempat duduk semula, tas milik Sarah Connor dan satu botol minuman mereka.
Mereka pun berusaha mencari.
Karena tas tidak ditemukan, Sarah dan David kemudian kembali ke pantai.
Di gapura masuk pantai, kedua tersangka menuduh Aipda I Wayan Sudarsa mencuri tas Sarah Connor.
Mereka bahkan menggeledah Wayan Sudarsa karena dikira polisi gadungan.
Dalam reka ulang ini, korban diperankan oleh seorang anggota polisi.
Perkelahian dan penganiayaan pun terjadi.
Wayan Sudarsa sempat menggigit tangan dan paha Sarah Connor. Namun dari beberapa
Sesuai pengakuan di berkas acara pemeriksaan, ada beberapa adegan yang disangkal Sarah.
Dari beberapa peran rekonstruksi yang diadakan, itu banyak yang tidak diketahui oleh Sarah.
Pada intinya dia bilang bahwa dia mencoba untuk memisahkan, ya, untuk memproteksi si korban.
Dan setelah itu terjadi, terjadi lagi.
Kemudian dia meninggalkan tempat antara David dan victim untuk mencari tasnya yang hilang itu.
Pukulan di bagian kepala belakang inilah yang mengakibatkan korban tewas.
Pada tubuh korban juga ditemukan 42 luka gores.
Pada saat adegan penganiayaan juga dihadirkan saksi petugas pengaman hotel.
Pada saat itu kan kondisinya gelap.
Gelap, dia melihat mungkin orang bermesraan di situ.
Jadi konotasinya dia melihat orang bermesraan di situ. Sehingga tidak mengganggu.
Walau akhirnya dompet Sarah Connor ditemukan, uang sekitar 4 juta rupiah hilang.
Kedua tersangka lalu menuju penginapan untuk membersihkan badan.
Mereka ke penginapan dengan taksi setelah ditolak oleh dua ojek.
Selanjutnya tersangka menuju Uluwatu guna membuang dompet dan identitas Wayan Sudarsa yang telah dipotong-potong.
Total adegan reka ulang kasus pembunuhan polisi anggota Polsek Kuta ini sebanyak 68 adegan. I Gede Nyoman Wiryadinata.